Agar kita mendapat
Keberkahan dari Gusti.
Allah. Aku tidak peduli dengan salahmu. Ratmini, sini kamu. Serahkan anak itu.
Padaku. Aku tahu anak itu perempuan.
Sudah bersumpah.
Akan menghabisi anak itu jika lahir perempuan.
Kang, ini anak kita. Ini darah daging kita, Kang. Iya kan? Kang, demi Allah.

Jadi anak yang soleh dan soleha, Kang. Berani melawan kamu, ha? Berani membangkang kamu?
Dengar, Ratmini, dengar. Kalau
Aku pasung kamu. Jangan, Kang. Dan satu lagi, kalau anak ini
mengger kamu mengger
Bawa ke dukun beranak.
Bawa aja ke pondok pesantren.
nyanyi ageng rang
Terus, Mbak Yu?
Terus dorong Mbak Yu.
Anak saya anak laki-laki atau perempuan?
Mbakyu sing sabar ya.
Anak saya laki-laki kok perempuan.

Sehat ya.
Sebentar, Mbak.
Anak saya laki-laki apa perempuan, Nyai?
Anakmu perempuan.
Kenapa kamu menangis, Ratmini?
Harusnya kamu bahagia.
Anak adalah amanah Gusti Allah.
Idaman semua pasangan suami istri di muka bumi ini, Ratmini.
Nyai, Kang Fatma membunuhnya.
Kau dia anak perempuan, Nyai.
Jadi suamimu akan membunuh bayimu kalau dia perempuan.
Kalau perempuan itu hanya bikin susah.
Dia tidak bisa membantu mencari uang.
Nanti saya akan bantu bicara dengan suaminya.
Sekarang kamu istirahat saja dulu ya.
Kenapa aku tiba-tiba ingat Ratmi?
Apa dia tidak rela?
Kalau gelang ini aku pakai taruhan.
Aku tidak peduli.
Aku pasti menang taruhan.
Patmo, istri kamu melahirkan di pesantren Nyai Ageng Rang.
Kenapa dia melahirkan di pesantren?
Sehat, Nak. Ratmini!
Ada di dalam.
Oh,
Keluar! Mana?
Suruh mereka keluar.
Gusti Allah pasti akan melindungi kalian berdua.
Anak saya dibunuhnya, Nyai.
Bayi kamu akan baik-baik saja.
Yuk kita keluar sama-sama. Tidak.
Tidak, saya takut, Nyai.
Ucapkanlah salam jika masuk ke rumah orang lain.
Agar kita mendapat keberkahan dari Gusti Allah.
Aku tidak peduli dengan salahmu.
Serahkan anak itu padaku.
Aku tahu anak itu perempuan.
Dan aku sudah bersumpah.
Akan menghabisi anak itu jika lahir perempuan.
Ini anak kita. Ini darah daging kita, Kang.
Dia tidak bersalah, Kang.
Anak perempuan hanya bikin susah.
Haram membunuh anak-anak karena takut kemiskinan.
Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran.
Dan janganlah kamu membunuh anak-anakmu karena takut kemiskinan.
Kamilah yang akan memberi rizki kepada mereka dan kepada kamu.
Karena sesungguhnya membunuh mereka adalah dosa besar.
Aku tidak peduli dakwahmu.
Aku butuhkan adalah anak itu.
Ratmini, cepat serahkan anak itu.
Kembalikan bayi itu padaku.
Serahkan anak itu padaku, Nyai.
Saya tidak akan memberikan anak ini, walaupun dia adalah anakmu.
Anak ini tidak berdosa.
Dan dia berhak untuk hidup.
Anak perempuan hanya bikin hidupku susah.
Allah Maha Pengampun bagi hamba-hambanya.
Ratmini, tolonglah suamimu.
Tidak, Nyai. Saya tidak mau.
Karena dia selalu menyakiti saya, Nyai.
Tidak apa-apa, Ratna. Tolonglah dia.
Ratmini, jalan menuju surga tidak selalu dihiasi bunga yang indah.
Melainkan melalui rintangan-rintangan yang besar dan terjal.